Jumat 26 Februari 2021, sekitar 820 atlet dari berbagai cabang olahraga.
Serta pelatih dan sektor pendukung lainnya.
Mendapat injeksi vaksin COVID-19 di kawasan Istora Senayan, Jakarta.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali juga berharap vaksinasi ini dapat menjadi perlindungan bagi kesehatan.
Serta kepercayaan diri para atlet dalam mengharumkan nama Indonesia.
Baik dalam pertandingan nasional maupun internasional.
Jujur sih sebenarnya excited banget sampai sebenarnya semalam tuh agak kurang tidur sih. Yes.
Senang ya Mbak ya, apalagi dapat kesempatan seperti ini, nggak jarang-jarang orang seperti ini kan.
Ya pasti pemerintah kasih yang terbaik buat atlet-atlet Indonesia. Ya semoga dampaknya baik buat masyarakat Indonesia.
Vaksinasi atlet ini juga dihadiri oleh Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bersama Menpora Zainuddin Amali dan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin,
Ma'ruf Amin meninjau pelaksanaan vaksinasi tahap pertama tersebut.
Wapres menyampaikan bahwa vaksinasi ini penting mengingat banyak event olahraga penting yang akan digelar dalam waktu dekat.
Sehingga kesehatan atlet menjadi prioritas.
Selain itu, proses vaksin atlet ini juga sebagai motivasi bagi masyarakat agar tidak perlu takut divaksin.
tidak bisa mengikuti kompetisi
Ini menjadi penting.
Supaya mereka lebih siap. Itu.
Barangkali.
Ada beberapa atlet yang diprioritaskan dalam vaksin tahap pertama ini.
Yakni atlet cabur sepak bola yang akan bertanding dalam Piala Menpora dan pramusim Liga.
Serta cabur basket yang akan mengikuti Indonesian Basketball League atau IBL Maret mendatang.